Sejak kawasan umum dibuka secara bertahap pada 13 Agustus lalu,
Gelora Bung Karno, Jakarta ramai dikunjungi warga yang berolahraga.
Selama PPKM level 4 diberlakukan,
Kawasan GBK dibuka mulai pukul 5 pagi hingga 8 malam.
Pengelola hanya membuka pintu 5 dan 10 untuk akses masuk.
Khusus Sabtu dan Minggu, area Ring Road ditutup untuk umum.
Selama pandemi, rata-rata kawasan GBK dikunjungi sekitar 2.000 orang per hari.
Dibukanya fasilitas olahraga di ruang publik ini disambut antusias oleh pengunjung.
Kalau harapan saya sih jangan ditutup ya.
Soalnya kan kita warga juga jenuh ya, PPKM kan nggak bisa ke mana-mana.
Selalu di rumah, berjemur juga di rumah.
Cuman suntuk gitu, nggak ada perubahan.
Kalau bisa ya jangan ditutup, biar kita bisa beraktivitas di sini, bersepeda, jalan.
Sebenarnya lebih baik dibuka saja ya, soalnya kita juga di rumah bosen ya gitu.
Tapi walaupun misalkan dibuka, tapi tetap mematuhi gimana prokes gitu.
Meski fasilitas olahraga telah diizinkan untuk digunakan oleh masyarakat,
Namun ada sejumlah aturan yang harus dipatuhi.
Dinas Pemuda dan Olahraga Provinsi DKI Jakarta.
Telah mengeluarkan ketentuan pelaksanaan aktivitas olahraga di ruang terbuka publik.
Di antaranya, fasilitas olahraga hanya boleh beroperasi hingga pukul 8 malam.
Pengunjung wajib menggunakan masker saat sebelum, selama, dan sesudah melakukan aktivitas olahraga.
Dengan intensitas rendah dan sedang.
Hanya saat berolahraga dengan intensitas berat dan renang, masker boleh dilepas.
Aktivitas olahraga dapat dilakukan secara perorangan.
Atau kelompok kecil maksimal 4 orang tanpa kontak fisik.
Hanya fasilitas olahraga di ruang terbuka yang dibolehkan beroperasi.
Meski aturan wajib mengenakan masker selama berolahraga diberlakukan,
Namun masih ada saja warga yang abai tak memakai masker saat berolahraga.
Ketika fasilitas olahraga di ruang publik kembali dibuka.
Ini artinya ada tanggung jawab besar yang harus kita lakukan bersama-sama.
Tetap terapkan protokol kesehatan 5M selama Anda berolahraga.
Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak.
Menghindari kerumunan dan membatasi mobilitas.
Pastikan sebelum berolahraga, kondisi tubuh Anda dalam keadaan sehat dan bugar.